Dampak dari pemanasan global dan perubahan iklim mengancam kehidupan kita semua di planet ini.
Sementara itu masalah lainnya seperti ketimpangan sosial, ketimpangan ekonomi, dan juga ketimpangan gender merupakan masalah kita semua.
Dan pemerintah juga berkomitmen untuk memenuhi SDGs atau Sustainable Development Goals pada tahun 2000.
Nah, tentu saja ini merupakan tanggung jawab kita semua untuk mengatasinya, termasuk para industri dan pelaku bisnis.
Insight with Desi Anwar kali ini melihat apa apa saja cara.
Pelaku bisnis untuk mengurangi dampak dari perubahan iklim dan pemanasan global ini.
Dan bagaimana untuk melakukan atau menerapkan cara-cara berbisnis yang jauh lebih ramah lingkungan. Isu keberlanjutan atau sustainability semakin lantang dinarasikan seiring masifnya kerusakan di muka bumi. Sustainability diartikan sebagai penggunaan
Manusia dan bumi. Segenap bangsa di dunia sepakat mengurangi bahkan berambisi meniadakan emisi karbon untuk menekan fenomena pemanasan global. Tidak hanya di sektor industri, hampir semua lini ikut aktif di dalamnya. Di sektor finansial, lembaga keuangan dan pembiayaan mengimplementasikannya.
Dengan green economy. Ekonomi hijau adalah suatu gagasan ekonomi yang bertujuan untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesetaraan sosial masyarakat.
Sekaligus mengurangi resiko kerusakan lingkungan secara signifikan.
Ekonomi hijau juga dapat diartikan sebagai perekonomian yang rendah atau tidak menghasilkan emisi karbon dioksida terhadap lingkungan.
Hemat sumber daya alam, dan berkeadilan sosial.
DBS Indonesia berkomitmen mengaplikasikan sustainability mulai dari day-to-day operation, pembiayaan hijau, hingga program-program dalam corporate social responsibility. Ya, masalah pemanasan global dan perubahan iklim tentu saja merupakan ancaman bagi kita semua dan kita juga paham bahwa hal ini akibat ulah manusia, aktivitas yang kita
Kita lakukan. Jadi tentu saja yang harus kita lakukan adalah bertanggung jawab untuk memitigasi itu semua, memastikan bahwa apa pun yang kita lakukan adalah ramah lingkungan dan juga bisa menyelamatkan ya planet bumi ini. Tentu saja perusahaan juga diimbau untuk menerapkan hal-hal yang ramah lingkungan.
Lingkungan, tapi juga untuk mengurangi ketimpangan-ketimpangan lain, baik itu dari segi ekonomi, sosial.
Maupun gender. Nah, kali ini saya sudah ditemani oleh Kunardi Lee, Corporate Director dari Bank DBS Indonesia, dan tentu saja kita melakukan ini dengan protokol kesehatan yang sangat ketat. Kita berdua sudah divaksin dan sudah melakukan tes antigen.
Dan lain sebagainya. Kita jaga jarak. Jadi Pak Gunardi, aman ya, bagaimana kabarnya? Senang sekali bertemu Bu Desi kembali. Baik, baik. Saya juga semoga juga Bu Desi dalam keadaan baik dan sehat selalu ya. Iya, kita lihat sekarang mau tidak mau ya kita semua dituntut untuk melakukan kegiatan supaya ramah lingkungan, dan salah satu yang memiliki peran yang cukup penting.
Adalah industri, apalagi industri perbankan, ya, lembaga keuangan seperti Bank DBS Indonesia. Kira-kira apa ya kalau kita melihat masalah sustainability ini, masalah keberlangsungan ini, peran yang bisa dimainkan?
Diinginkan oleh sebuah perusahaan seperti DBS Indonesia? Ya, jadi sangat benar sekali Bu Desi bahwa pemanasan global dan sustainability ini adalah hal yang sangat penting. Jadi kita lihat bahwa keadaan di dunia, di Greenland misalkan belum lama ini terjadi hujan selama bumi.

Adalah hal yang sangat penting. Jadi kalau kita tidak mengambil peran yang aktif sekarang, ini sangat bahaya. Dan ini bukan efeknya bukan.
Kita yang ngalamin untuk generasi-generasi berikutnya. Jadi saya sangat senang bahwa semua masyarakat sudah mulai.

Dalam hal ini, dan kita itu bergerak dalam hal tiga pilar untuk meng-tackle masalah ESG tersebut, sustainability. Pilar pertama adalah responsible banking, artinya banking yang bertanggung jawab dalam hal memberikan kredit ke nasabah-nasabah yang lebih ke green, Jadi fokus kegiatan mereka juga lebih ke yang hal-hal yang ramah lingkungan. Betul, yang ramah lingkungan. Jadi kita meng-encourage mereka yang kita juga sadar bahwa mereka

Misalkan di awal tahun kita membantu di bias secara keseluruhan membantu PT Japfa Comfeed Indonesia untuk melakukan Sustainability Link Bond.
Ini adalah yang pertama kali di Indonesia.
Dan juga di Indonesia itu kita pernah memberikan cairan ke loan ke PT Sumatera Timber yang bergerak di bidang plywood export.
Jadi di mana kita memastikan bahwa bahan plywood yang dipakai ini adalah yang ramah lingkungan.
Oke, sustainably linked loan. Jadi apakah perusahaan ini sudah harus menjalankan atau berniat untuk menjalankan?
Jadi mungkin kriteria-kriteria dari bagaimana sebuah perusahaan itu dipilih untuk mendapatkan sustainability linked loan ini seperti apa saja?
Jadi untuk qualify mendapatkan sustainability linked loan ini, pertama perusahaan harus
Agree dengan bank kriteria-kriteria apa aja yang akan dicapai. Jadi ada KPI-nya.
Misalkan seperti Japfa itu mereka harus membangun water recycling facility. Jadi untuk daur ulang air.
Penting ini karena air merupakan resource yang sangat.
Adalah air bersih di Indonesia kan sangat langka ya. Jadi seperti itu contohnya.
Dan seperti perusahaan yang Sumatera Timber tersebut.
Nya adalah bahwa setiap kali mereka mau ekspor, mereka harus mendapatkan sertifikasi bahwa
Bahan baku yang didapat adalah ada sertifikasinya dan itu adalah yang ramah lingkungan.
Kalau misalkan qualify dan bunganya akan diturunkan.
Jadi ini meng-encourage.
Jadi ini ada insentifnya. Jadi perbedaan antara yang perusahaan yang tidak sustainable dan sustainable ini.
Kira kira berapa persen dari bunganya yang mungkin diberikan insentif dan juga.
kalau kita melihat
Kita melihat ya ini Mbak Desi, ke depan ini misalkan seperti yang sustainability link bond tersebut.
Waktu kita ke market itu sangat volatile, pasar sangat volatile.
Tetapi karena itu adalah ESG.
Jadi investor itu memberikan order yang cukup besar.
Jadi sebagai anchor, jadi stabil.
Dan kita lihat bahwa on average saving yang didapat itu bisa sekitar 10 sampai 15 basis point.
Justru lebih besar ya savingnya.
Ini ESG tadi disebut ada environment, jadi yang berkaitan dengan lingkungan hidup.
Tadi S-nya sustainability, tapi juga di sini ada aspek sosialnya.
Tapi ini kan merupakan kesadaran dari kita semua.
Berarti kan semua stakeholder harus sadar bahwa kita harus melakukan praktek praktek seperti ini.
Bagaimana kalau di Indonesia ini sendiri?
Marketnya untuk yang ESG ini, sustainability linked bond ini, green financing ini, semakin meningkat.
Jadi saya mungkin balik ke pertanyaan awalnya.
Bahwa DBS secara global kita memberikan tiga pilar untuk ESG ini.
Jadi tadi saya udah mengcover pilar pertama, responsible banking.
Nah, pilar kedua ini adalah responsible in the way we do business.
Artinya apa? Kita juga akan beroperasi di mana-mana.
Dalam kita melakukan operasi tersebut.
Kita juga harus bertanggung jawab atas lingkungan.
Artinya apa? Misalkan kita melakukan penghematan terhadap penggunaan listrik.
Kita melakukan penghematan terhadap paper.
Dan juga kita memberikan training ke karyawan-karyawan kita supaya skillnya makin membaik.
Jadi ini pilar kedua.
Nah, pilar ketiga ini adalah creating social impact.
Misalkan kita memberikan grant.
Bantuan untuk kita namakan adalah environmental social enterprise.
Jadi perusahaan-perusahaan kecil yang startup yang ramah dan peduli terhadap lingkungan.
Kita memberikan bantuan, grant.
Itu juga kita lakukan.
Jadi dan kita juga memberikan pembelajaran.
Edukasi terhadap mahasiswa mahasiswa di Indonesia.
Terhadap juga melalui ada satu program namanya Walk the Talk.
Jadi itu tiga pilar yang DBS Group commitment.
Nah, balik ke pertanyaan Mbak Desi mengenai animo.
Permintaan untuk perusahaan ini.
Saya rasa memang ini sudah meningkat.
Dan tapi ada baiknya juga.
Ada semacam insentif juga.
Kalau kita lihat bahwa tidak mudah untuk melakukan financing yang ada.
Karena itu harus extra effort dari sisi perusahaannya.
Dan alangkah baiknya juga.
Kalau misalkan ada insentif mungkin dari regulator.
Kalau perusahaan yang memberikan mengadakan sustainability link ini.
Nah, selama ini bagaimana pemerintah khususnya?
Karena saya lihat juga kan komitmennya kan cukup tinggi.
Indonesia sendiri kan punya komitmen untuk mengurangi emisi.
Dan juga streamlining green economy dan lain sebagainya.
Gak tahu ini dampaknya secara langsung terhadap industri dan perusahaan ini sudah terasa.
Ya, saya rasa sih sudah mulai mengarah ke sana.
Dan juga pemerintah pun sudah memberikan himbauan.
Untuk mulai melakukan hal-hal yang green.
Dan kita pun sekarang juga sudah banyak nasabah-nasabah yang kita ajak.
Dan mereka juga sudah sadar bahwa ini memang agak sedikit repot.
Karena harus lebih banyak KPI-nya segala macam.
Sudah mulai minatnya sudah mulai bertumbuh.
Dan saya harap ke depan lebih banyak lagi.
Kita harus mencapai net zero coal pada tahun 2031.
pada tahun dua ribu tiga puluh sembilan
Kita tidak boleh lagi memberikan pinjaman ke nasabah yang
Tapi dari segi regulasi kira kira apa saja yang masih diperlukan untuk mempermudah?
Perusahaan seperti DBS ini untuk menerapkan semua responsible bankingnya dan good governance-nya?
Mungkin kalau saya lihat, mungkin dari segi regulasi, mungkin dalam hal insentif lah.
Mungkin perusahaan yang melakukan hal-hal yang ramah lingkungan, memberikan ESG link transaction, mungkin diberikan insentif.
Ya, mungkin.
Atau juga keringanan dalam hal izin atau apa pun gitu.
Jadi ada sedikit macam insentif juga.
Tapi saya juga himbau walaupun tidak ada insentif juga semuanya sudah mulai.
Karena ini juga harus ada kesadaran. Harus ada kesadaran.
Jangan hanya karena mau dikasih pemanis baru mau kerjakan.
Tapi secara keseluruhan.
Dari kita kan banyak ya nasabah atau customer yang dimiliki oleh DBS.
Itu berapa persen yang nanti dijadikan target lah untuk produk-produk yang green ini, yang sustainable ini?
Ada targetnya Pak Kunardi?
Target memang sekarang kita masih soft target lah istilahnya.
Karena kembali ke poin saya yang tadi, kita misalkan DBS juga sekarang sudah memberikan guideline bahwa.
Kita harus mencapai net zero coal pada tahun 2031.
Pada tahun 2039 kita tidak boleh lagi memberikan pinjaman ke nasabah yang coal.
batu bara ya
Iya, batu bara.
Power plant.
Bara. Polutif lah, jadi yang mencemar. Ya, karena ini kan Pencemaran.
Tapi kita juga sadar bahwa tidak semudah membalikan tangan.
Dan itu juga perlu waktu.
Jadi kita memberikan waktu yang

Jadi nasabah-nasabah yang ada exposure dengan coal kita sudah mengurangi.
Dan kita pun sekarang tidak bisa meng-onboard, menjadikan customer baru.
Di mana lebih dari 25% revenue-nya datang dari coal.
Artinya kita menghimbau klien klien kita ini.
Untuk melakukan transition ke
Energi yang lebih bersih, EBT ya.
Dan itulah di mana role kita.
Karena kita juga transition finance itu merupakan salah satu bagian dari ESG ini.
Kita akan membantu nasabah-nasabah kita untuk mentransisikan mereka.
Nah, ini bagian dari skema skema yang disiapkan itu, Pak.
Gunardi? Jadi untuk skema-skema yang Pak Desi masukkan ini adalah kita bisa bagi dalam beberapa hal secara garis besar.
Pertama, dilihat dari fungsinya dulu.
Kalau untuk nasabah ingin meminjam kredit, misalkan kita untuk general working capital.
Jadi untuk modal kerja.
Nah, untuk modal kerja ini bentuknya seperti apa?
Satu adalah sustainability link loan yang tadi saya bicarakan.
Di mana loan ini di tied ke, dihubungkan dengan KPI KPI-nya.
Kedua, itu adalah namanya Sustainability Linked Bond.
Yang tadi yang saya katakan untuk deal yang seperti Japfa.
Ini adalah bond di mana kita pergi ke capital market, investor global, tapi dihubungkan dengan ESG-nya.
Jadi ini loan untuk banking, ini bond untuk investor global.
Seperti pension fund dan sebagainya.
Jadi itu dari sisi general working capital.
Nah, kedua, kalau kita melihat mengenai sisi dari project financing transaction.
Jadi untuk specific project, membangun pabrik, membangun apa gitu ya.
Itu ada juga namanya green loan.
Jadi sama yang itu sustainability link loan, ini green loan.
Tapi bedanya apa? Ini hanya spesifik.
Untuk misalkan project apa, misalkan building yang green.
Oh, projectnya green, kita memberikan green loan.
Dan di situ insentifnya apa? Bunganya mungkin lebih rendah.
Semuanya bunganya lebih rendah dan sebagainya.
Yang kedua, sama juga yang seperti sustainability link.
Tapi ini adalah green bond.
Juga untuk project spesifik dan lebih terfokus.
Di tahun 2020 atau 2019 kita melakukan satu green bond untuk perusahaan Indonesia, Star Energy.
Star Energy, di mana kita memberikan meng-arrange untuk mendanai green bond.
Jadi untuk spesifik itu.
Karena sudah lebih ke ini ya, EBT ya, renewable.
Ya, lebih bersih ya.
Jadi itu tadi dua.
Yang ketiga adalah mengenai transition finance.
Yang tadi saya katakan, yang sudah saya singgung awalnya.
Untuk nasabah yang sekarang masih banyak di coal atau yang belum renewable, kita ke transisi ke renewable.
Melalui tadi yang 3D itu, divestment, diversification, dan juga decarbonization.
Dan yang terakhir adalah carbon credit.
Yang tadi Mbak Desi singgung.
DBS di Singapura pun sudah melakukan.
Sudah membuat suatu exchange bekerja sama dengan Standard Chartered dan juga Temasek dan SGX untuk korporasi lebih aktif trading.
Jadi misalkan satu perusahaan.
Apalagi bisa perusahaannya memiliki carbon footprint yang cukup besar.
Mau tidak mau dia harus membeli lah istilahnya carbon credit.
Kan setiap kali terbang dia pasti memberikan polusi.
Jadi dihitung berapa polusi yang disebabkan oleh trip ini, operasi operation mereka.
Oleh karena itu mereka harus beli offsetting carbon yang untuk supaya mereka neutral.
Offsetting carbon ini dari mana datangnya?
Salah satunya adalah dari Indonesia.
Indonesia adalah yang Pak Luhut katakan kita adalah superpower dari sisi carbon credit.
Tapi Pak Gunardi, ini dampaknya secara ini kan masih kita dalam proses ya.
Idealnya tahun 2039 tidak ada lagi perusahaan yang istilahnya aktivitasnya itu menciptakan pencemaran ya.
Tapi dampaknya secara keseluruhan terhadap perusahaan seperti apa?
Ini kan ada cost-nya juga kan.
Dengan insentif yang diberikan.
Ini bagaimana secara keseluruhan?
Memang ini adalah hal yang baru.
Jadi dampaknya itu memang mereka harus jadi berupa cost.
Ada cost harus set up ini, set up itu.
Harus diaudit juga.
Dan harus ada KPI yang mereka harus.
Berarti kan harus ada diskusi yang intens.
Memang kalau saya lihat juga ada beberapa juga perusahaan misalkan, ah, yang biasa aja deh.
Ya kan, karena ini kayaknya sepertinya repot.
Nah, di sini adalah mungkin nanti ke depannya memang kita menghimbau supaya perusahaan-perusahaan juga bisa mempunyai kesadaran untuk ikut tanpa insentif.
Tapi kalau ada insentif ke depan juga mungkin.
Juga lebih baik.
Semoga bisa membantu lah.
Supaya semua partisipasi lebih besar.
Tapi dampak terhadap perusahaan atau lembaga keuangannya sendiri atau perbankannya sendiri itu seperti apa?
Ini kan berarti kan harus ada effort untuk mengedukasi.
Juga untuk mengecek, memverifikasi.
Apakah betul perusahaan ini melakukan bisnis sesuai dengan ESG itu.
Tapi juga mungkin dari jenis jenis client base nya kan ada yang harus dibangun, tapi ada yang harus ditinggalkan.
ini bagaimana secara ekonomi
Secara keseluruhan Pak Kunardi ke depan?
Jadi harus pilih-pilih nasabah juga kan?
Jadi memang ada beberapa industri yang kita lihat bahwa sangat cocok lah untuk target ESG tersebut.
Kita sekarang identify ada 9 industri.
Misalkan salah satunya adalah auto, ya pasti airline juga, power plant, dan sebagainya.
Dan kita juga sekarang di bank kita ini kita ada tim yang dedicated untuk hal tersebut.
Jadi kita juga sangat open untuk melakukan service pro bono.
Di mana kita melihat bahwa mereka untuk mencapai hal tersebut, mereka harus diedukasi, dibikin untuk frameworknya seperti apa.
Dibikin awal establish framework dan itu kita siap membantu.
Walaupun kita tidak melakukan biaya apa-apa.
Supaya mereka juga waktu saatnya udah tepat.
supaya mereka juga waktu saatnya sudah tepat
mereka sudah siap
Jadi kita punya tim yang cukup besar untuk melakukan hal itu.
Untuk membantu mereka.
Tapi dampak secara keseluruhan terhadap profit, terhadap bottom line perusahaan ini dalam melakukan effort seperti ini, Pak Kunardi, apa? Iya.
Sebenarnya sih kita tidak begitu melihat dari profit.
Karena kalau tadi yang kita katakan bahwa malah sebenarnya bunganya kan lebih rendah.
Bunganya lebih rendah.
Tapi kita melihat bahwa ya toh kita juga.
Tidak hanya untuk profit gitu ya.
Kita juga ada semacam responsibility terhadap lingkungan dan komunitas.
Dan saya rasa ini adalah hal yang sangat penting lah.
Kalau semua nasabah kita sudah sangat aware.
Saya rasa kita itu sangat win-win solution buat semua.
Iya, dan memang ini tidak terelakkan lagi, mau tidak mau semua bisnis, semua kegiatan yang kita lakukan di planet ini harus mengarah ke situ ya, karena.
Kalau tidak, dampaknya ini sangat sangat merusak dan mengancam seluruh aktivitas atau kehadiran kita di dunia.
Kunardi, kita ini kira-kira tren yang dimiliki oleh dunia perbankan sekarang semua mengarah ke situ, sudah mulai sadar betapa pentingnya.
Jadi kalau saya bisa kasih contoh adalah salah satu transaksi di mana nasabah melakukan roadshow ke luar negeri dalam hal menerbitkan suatu bond obligasi dolar ya.
Kita hanya ada satu dunia ini, kita belum bisa tinggal di Mars atau di Pluto, belum.
Jadi cuma satu bumi ini.
Walaupun ada miliarder sekarang udah pada cari-cari planet.
Tapi kita belum bisa ke situ kan.
Jadi kita harus preservasi dan ini bukan hanya perbankan, kita semua masyarakat pun dari yang paling bawah sampai semua lapisan masyarakat bisa ikut andil.
Misalkan dari sisi sampah.
Sampah ini kan hal yang setiap hari kita melakukan menghasilkan sampah.
Tapi kalau sampah ini bisa dipilah-pilah, yang mana yang lebih bisa di recycle, itu juga sudah membantu.
Jadi banyak hal yang kita bisa ambil berpartisipasi lah.
Ya, dan memang harus senang melihat ya DBS bisa menjadikan salah satu role model ya untuk mengimplementasi semua ini.
Sehingga ya kita punya target target yang cukup ambisius untuk mengurangi emisi pada sekarang.
Katanya kita harapkan tahun 2060 itu sudah zero emission.
Jadi mau tidak mau kita harus mulai.
Pak Gunardi, terima kasih banyak ya dan sukses selalu.
Sekali lagi terima kasih Pak Kunardi.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan kembali sesaat lagi dengan narasumber berikutnya.
Kita pernah waktu itu datang ke Bantar Gebang dan belajar memilah sampah.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Kali ini topik kita mengenai bagaimana sekarang perusahaan ya dituntut untuk menerapkan praktek-praktek yang ramah lingkungan ESG.
Environmental atau lingkungan hidup.
Sekarang mau tidak mau ini harus dijalankan karena ini merupakan komitmen kita semua untuk mengurangi dampak negatif yang bisa terjadi dan sudah terjadi akibat pemanasan global dan perubahan iklim.
Saya sudah ditemani oleh Mona Monica, Head of Group Strategic Communication dari PT Bank DBS Indonesia.
Mbak Desi, baik, alhamdulillah, terima kasih.
Dan sekarang kita sebenarnya masih situasi pandemi ya.
Jadi DBS saya lihat juga kantornya lumayan sepi.
Tapi saya lihat ini justru dari layoutnya ini ramah terhadap orang orang yang bekerja di sini.
Jadi lebih ke fun environment ya.
Mona, tadi kita sudah bicara dengan Corporate Banking Director ya, ke Kunardi Lee.
Yang mengatakan bahwa ya, komitmennya adalah menerapkan responsible banking practices, tapi juga responsible business. Business practices.
Sehingga saya lihat ini trennya adalah perusahaan bukan saja fokusnya kepada profit profit atau making money, tapi harus memiliki misi sosial.
Untuk lingkungan, tapi juga untuk semua stakeholder, karyawannya, nasabahnya, dan segala macam lah yang berkaitan dengan bisnisnya.
Ini bagaimana dari yang daily penerapan yang paling penting itu kan diterapkan.
Sehari dalam kegiatan sehari-hari.
Keseharian kita ya.
Tadi Pak Kunardi kan sudah menjelaskan kita ada tiga pilar.
Kita punya salah satu strategic focus yaitu sustainability.
Yang ada tiga pilar tersebut.
Tadi Pak Kunardi sudah menjelaskan tentang responsible banking.
Yang loan-nya.
Yang loan-nya juga bond, apa, green bond dan segala macam.
Dan yang ada yang pilar kedua namanya responsible business practice.
So it is very important sebenarnya.
Bagi kita tidak hanya untuk oke, mencanangkan, oke, we focus on sustainability now.
Itu penting sekali.
Jadi makanya di keseharian kita sendiri kita berusaha pelan-pelan.
Tidak langsung kayak tadi Pak Kun bilang.
Tidak just membalikan tangan.
Pelan-pelan kita ke arah sana.
Dimulai dengan apa namanya, pengurangan waste.
Jadi kita punya target-target nih.
Dimulai bank kan biasanya sangat boros akan kertas contohnya.
Semuanya harus dicetak. Iya.
Formulir, tanda tangan, apa segala macam berlapis-lapis, berlapis-lapis.
So jadi apa namanya? Kita sudah apa yang kedua.
Actually digital banking di Indonesia dan everything sudah digital.
Nah, jadi dengan gitu kita juga pengurangan kertas itu otomatis apa-apa secara otomatis sangat berkurang. Ya, otomatis,
Nah, dan kita pun juga punya target-target per tahunnya.
Tahun ini target berapa ton yang harus berkurang.
Tahun ini target harus berapa ton?
Ada peningkatan berapa ton gitu ya.
Nah, di tahun akhir tahun as per Desember 2020 kita sudah mengurangi 37 ton apa sih.
tiga puluh tujuh ton wah banyak sekali
Jadi selama ini dari mana saja tuh sumber-sumbernya?
Jadi karena kebetulan kita sudah transform menjadi digital banking.
Jadi dan itu salah satunya.
Formulir-formulir, tanda tangan basah dan segala.
statement mungkin ya
Statement yang dikirim ke nasabah sudah tidak ada lagi.
Dan kita kan kalau di bank tuh ada dua bisnis kan.
Consumer banking dan corporate banking.
Banking juga dengan segala macam apa sih namanya paperworknya.
Paling banyak mana, consumer banking? I think both. Karena
Keabsahan, keamanan itu kan sangat penting bagi bank kan ya.
Jadi makanya dokumen itu sangat penting.
Sudah menjadi digital banking.
So then we can actually, apa namanya, menekan yang namanya penggunaan kertas.
Jadi berapa sekarang kalau per tahun?
Jadi waste atau sampah yang.
2019 ke 2020 itu kita turunnya ada kenaikan penurunan.
Jadi kita belum hitung sekarang.
Jadi hopefully it will be increasing lagi penurunannya dalam penggunaan kertas.
Tapi nanti akan ada poin yang betul-betul zero waste merupakan target?
Di sini juga apa sih namanya?
Karena waste itu kan macam-macam.
Jadi ada dari kertas, ada juga dari keseharian kita di kantor.
Di kantor kan ada keseharian.
Dengan apa namanya, memilah sampah.
Jadi kita itu bekerja sama dengan salah satu wirausaha sosial namanya Waste for Change.
Itu adalah startup yang bekerja dalam memanage sampah perusahaan-perusahaan.
Dan kita actually engage mereka karena mereka wirausaha sosial.
Dan sampahnya DBS, Bank DBS, dua kantor pusat Bank DBS itu sudah di-manage oleh mereka.
Dan interestingly di sini adalah memanage sampah untuk sampah itu dibuang di tempat yang sesuai.
Jadi apa sih namanya?
Kayak dulu kita kan.
Ya, semua sampah kan biasanya dibuang.
bisa menbuang aja gitu
biasanya kita mengisi semua
yang kita itu sudah di duit
Meja itu kan pasti ada tempat sampah di bawah.
Oh, jadi sudah tidak ada lagi di bawah.
Ada lagi, tapi di pojok-pojok di tiap 100 meter gitu ya ada apa sih namanya, ada tempat sampah yang sudah.
Jadi apa sih namanya?
Jadi mau nggak mau orang gini.
Abis makan atau abis apa.

dan ini hukumannya kalau tidak melakukan itu
Ini hukumannya kalau tidak melakukan.
Karena si wirausaha sosial yang kita engage pada saat mereka tiap hari mengambil sampah kita.
Mereka bikin laporan tuh. Mana yang kecampur, berapa persen yang kecampur, berapa persen yang asal.
Ini ada kulit pisang di bagian plastik.
Jadi nanti apa sih, direktur dari operational kita akan mendapatkan laporan itu gitu.

Persen masih tercampur. Terus
Jadi kita akan gini, oh malu banget ya.
Maksudnya apa namanya karyawan kita kok belum teredukasi.
Nah, kita melakukan banyak edukasi lagi untuk karyawan.
Habit kan yang harus.
Karena itu habit.
Tapi yang melakukan edukasi siapa?
Mona atau ada teman-teman yang dari Waste for Change?
Jadi.
Waste for Change juga melakukan.
Jadi kita meng-engage Waste for Change untuk ngelakuin roadshow gitu ya ke departemen-departemen.
Terus kita banyak melakukannya lewat channel internal.
Lewat intranet, lewat email, dan juga lewat town halls gitu ya.
Waktu dia, kita pernah waktu itu datang ke Bantar Gebang.
Dan belajar memilah sampah.
Dan itu tadi.
Jadi kita melakukan edukasi itu.
Jadi saya ingat pertama kali waktu tempat sampah di bawah meja itu hilang.
So jadi itu suatu edukasi dan perubahan kultur yang memang membutuhkan waktu for everybody to get used.
Tapi menarik ya karena bekerja sama dengan Waste for Change.
Jadi biasanya kan kalau kita juga lihatnya banyak sekali tempat sampah yang warnanya hijau, warnanya kuning, warnanya merah.
Tapi kan kita tidak tahu setelah itu jangan-jangan dicampur lagi.
Nah, ini kan paling tidak sudah ada jelas lah mau dibawa ke mananya.
Dan itu ya di tiap manajemen meeting kita dilaporin ini.
Jadi direktur operasional kita akan bilang,
sekarang berapa kira kira kalau sudah
Tapi I think kita sama-sama as a senior management kita berusaha mengedukasi dan mengajak apa namanya tim kita masing-masing.
Ini penting sekali karena dari hal-hal yang kecil.
Ini kalau tidak kita lakukan terus menerus ya inilah yang.
Indonesia adalah produsen sampah kalau tidak salah ini terbesar atau paling tidak kedua terbesar.
Dan sudah mencemarkan semua, bukan saja tanah, tapi air, sumber sumber air dan juga lautan kita.
Jadi penting sekali ya diterapkan.
Selain itu apalagi dari keseharian?
Karena saya lihat kan di sini kan dari bentuk ruangannya atau layoutnya ini apakah semua sudah didesain untuk mengurangi energi atau.
Jadi sebenarnya gini.
Kalau layout sendiri.
It's more on inclusivity. Oh iya.
Jadi kalau layout kita memang berbeda mungkin dengan bank-bank konvensional.
Very open open layout.
Dan tidak ada yang punya kantor sendiri-sendiri gitu.
Except for the senior management.
Dan itu hanya sedikit.
Jadi it's actually to encourage people to work together, to collaborate, and then innovate.
Because again, at the end of the day, we are a digital.
Banking, so apa sih namanya?
Being innovative is actually in our DNA.
Dan kolaboratif juga.
Termasuk juga inclusivity in terms of gender.
Status dan rank.
Dan status dan rank.
Jadi semua orang tuh bisa berkolaborasi.
Semua orang tuh bisa.
Semua sangat terbuka.
Jadi misalnya mereka lagi diskusi soal apa.
And somebody heard it.
And then actually behind us, because kantor masih kosong.
Belum ada yang kantor.
Actually Behind Ice is actually the cafe.
Jadi di apa namanya?
Mereka jualan kopi di situ.
Nah, kalau ada yang diskusi tentang, oh lagi ada project A.
Terus misalnya sambil ngopi ada yang dengerin.
So everybody, any rank, they can actually chip in ideas if they want to.
We also have a box. Box.
If everybody have ideas, they can actually put it in. So.
Jadi apa sih namanya?
Di sini kolaborasi itu sangat sangat di encourage.
Dan itu tidak hanya dengan rank-rank atau level-level tertentu.
Dan also termasuk
Jadi kayak di kita.
Jadi makanya dari layout dan desain memang sudah dirancang sedemikian rupa.
Dan tidak hanya layout dan desain.
So, and again, this is not an overnight thing.
Pelan-pelan kita sudah
Terutama di cabang.
Nah, jadi saat ini sudah ada beberapa cabang.
I think 4 to 5 cabang yang sudah dipasang.
Dan saat ini solar panel itu sudah bisa memberikan.
Nah, pelan-pelan kita akan meningkatkan.
At DBS we are very focused dalam menumbuh kembangkan wirausaha sosial.
One is obviously business profit.
And then the other one is social impact.
Ada berapa jumlah cabang kalau seluruh Indonesia? Seluruh Indonesia.
Is around 30.
Nanti targetnya akan semuanya.
Semua akan kita pelan-pelan kita.
Tapi kalau sekarang ini bagaimana dari segi penggunaan listrik dan juga ini kan.
Kan sangat penting sekarang.
Dan yang kedua adalah kalau untuk listrik.
Memang kita yang ada yang namanya.
Kalau misalnya lunch time.
Mulai dari lunch time mati semua lampu.
Nanti selesai lunch time baru nyala lagi.
Jadi pelan-pelan kita sudah menerapkan itu.
Jadi mereka sudah biasa bahwa kalau udah mau jam lunch time lampu sudah mati.
Jadi udah nggak ada apa, gelap gitu ya istilahnya.
Ini dilakukan secara penuh kesadaran kan?
Bagian kalau seperti kita ingatkan, kita punya goals sustainable development.
Goals yang pada tahun 2000.
Nah, di situ seluruh aspek mengenai kesetaraan.
Bukan saja ekonomi sosial, tapi gender inclusivity mau tidak mau kan kita harus sudah capai lah.
Dan kalau saya lihat ini layoutnya juga lebih ke sekarang banyak startup startup yang anak-anak muda.
Ini jauh lebih tidak seperti dulu.
Tidak hierarkis, tidak boros.
Satu orang bisa menggunakan ruang begitu banyak.
Jadi secara strategi memang ada ini.
Karena kita menerapkan pilar dua itu tadi yang responsible business practice.
Yang paling interesting sebenarnya adalah ini.
Oh, jadi buat nursing mothers.
Ibu yang.
Jadi dengan begitu karyawan sendiri juga tidak merasa terbebani gitu.
Kayak bekerja mereka bisa santai.
Oke, saya.
tidak harus khawatir
Nggak harus kayak saya mesti ke mana ya gitu ya.
Atau saya mesti di lantai ini.
Ini sudah berapa lama diterapkan, Mona?
Ini sudah dari saya masuk ya.
Jadi memang sudah lama sekali kalau untuk yang penting-penting seperti kayak ruang prayer, lactation room, on every floor.
Itu yang sudah diterapkan sejak lama.
Nah, tapi seberapa pentingnya?
Ini kan perusahaan yang memang kan tujuan sebuah perusahaan itu biasanya kan ya, being profit atau inilah the good for the stakeholders lah.
Karena kita kan tahu kan kalau perusahaan itu biasanya mereka punya CSR.
Misalnya ada engagement untuk supaya memiliki peran yang lebih baik dengan komunitas.
Tapi seberapa besar komitmen ini dan apakah ini bentuk CSR atau sebenarnya perubahan mindset secara total?
So this is actually again strategic focus.
Because apa, kita live in the world yang memang sudah berubah kan gitu.
Dan kayak tadi Pak Kunardi bilang, we need to take our part apa untuk secara aktif berpartisipasi dalam apa, terutama agenda sustainability.
Makanya kita punya tiga pilar itu tadi.
Nah, responsible business practice yang saya omongin tadi dari awal itu sebenarnya bukan bentuk CSR.
It's actually kita punya tagline brand yang namanya Live More Bank Less.
So live more bank less itu it's not necessarily just for our nasabah.
Dengan digital banking, so they can do their banking activities anywhere, kapan aja dengan mudah gitu ya, efisien, gak usah buang-buang bensin ke bank segala macam. Lebih efisien, lebih cepat.
Tapi it's not only for external, but also for internal.
So we need to make sure that our employees also live more, bank less.
Dengan adanya inclusivity.
Dengan adanya infrastruktur yang baik.
Dengan pengajakan untuk sama-sama yuk kita jaga lingkungan ini gitu ya. Jadi.
Dan juga penerapan infrastruktur yang juga membantu untuk ramah lingkungan.
Nah, di pilar ketiga seperti tadi Pak Kun juga bilang namanya creating social impact.
Maybe di perusahaan lain mereka ada yang, oh, I go for education, I go for environment, I go for children, women gitu ya, health, macam-macam.
But at DBS we are very focused dalam menumbuh kembangkan wirausaha sosial atau social enterprise.
Mengurangi angka kemiskinan.
Jadi makanya kita punya apa sih namanya creating social value di sini adalah menumbuh kembangkan wirausaha sosial.
Bisa lebih detail lagi.
Sudah berapa yang ditumbuh kembangkan?
Dan apa kira-kira targetnya dan ke depannya bagaimana ini?
Jadi kita banyak melakukan campaign.
Jadi kita membantu di wirausaha sosial yang memang sudah engage sama kita atau mau engage sama kita.
Which kita sangat terbuka bagi siapa aja yang mau engage dengan kita.
Kita akan bantu promoting mereka punya bisnis.
Toh mereka banyak kan startup.
mereka harus dibantu ya harus dikasih
Ini ya mesti dibantu.
Ada berapa kira-kira yang sudah tercatat yang sudah kerjasama?
Itu I think sudah banyak ya.
Almost I think more than 50 yang memang secara dekat sudah terbantu.
Tetapi apa namanya yang sudah terpapar gitu ya, terpapar istilahnya yang sudah terekspos dan sudah terjangkau oleh kita, I think it's more than 100.
Dan kita membantu mereka, jadi misalnya kayak, oke, oh, they need marketing.
So kita bantu.
Karena itu juga untuk menyadarkan atau meraise awareness masyarakat supaya lebih mengenal apa itu wirausaha sosial.
Dan kita juga ada yang nurture.
Nah, nurture ini ada yang dari ideation stage, ada yang dari prototype stage, ada yang sudah revenue generating, ada yang sudah profit gitu kan ya.
Nah, yang sudah profit tuh udah gede-gede yang kayak model Dompet Dhuafa itu udah gede banget ya. Jadi.
Jadi nasabah.
Nah, jadi kita lebih ketiga ya dari ideation stage.
Nah, kita banyak melakukan pelatihan-pelatihan, mentoring, even our BOD adalah juga one of their mentors gitu loh.
Jadi harus aktif ya.
Karena di dalam pilar ketiga yang sustainability tadi, creating social impact, selain menumbuh kembangkan wirausaha sosial, people of purpose, which is volunteering, itu juga big di kita.
Nah, itu kita kawinkan.
Bagaimana kita banyak bisa melakukan yang namanya skilled volunteering.
Karena kita banyak bankers gitu ya.
Tidak untuk ini accounting, housekeeping.
Kadang-kadang nggak cuma itu, HR.
Dan jadi HR kita bantu mereka gitu.
So a lot of our senior bankers actually juga mentornya mereka gitu.
Dan juga nggak cuma itu.
Karena ini juga bagian dari responsible business practice di mana kita walk the talk dan di creating value itu di pilar ketiga namanya integrate.
Nah, integrate itu bagaimana kita walk the talk lagi.
We give them grant atau dana hibah gitu ya.
Dan kita melakukan kelas-kelas intensif buat mereka juga, business class gitu ya.
Mungkin Mbak Desi tahu bahwa bank itu adalah
Masalah uang orang ini.
Nah, termasuk juga pada saat kita kalau engage vendor.
Kita mau pakai vendor A, vendor B gitu misalnya.
Jadi minta, oke, minta apa, surat tax, surat ini, surat apa segala macam.
Wah, semua sampai dicekin.
Nah, kalau wirausaha sosial ini rata-rata kan startup.
So, jadi kita akhirnya secara sadar membuat satu peraturan di mana kalau kita engaging social enterprise atau wirausaha sosial, those process di-cut.
Jadi kita bisa tunjuk langsung.
Jadi nggak perlu. Nggak perlu.
Dokumen pajak, keuangan apa, audit apa, kita nggak perlu.
Mengurangi paperwork juga.
Tapi dengan begitu si startup startup ini kan jadi punya klien.
Tapi akses terhadap loan dan lain sebagainya kalau mereka sudah mulai naik kelas.
Kan tadi awalnya kan hibah kan.
Itu juga di.
Sudah naik kelas memang kita ada.
Ada yang namanya loan khusus untuk social enterprise.
Ini kan added value, tapi kan ada value, add value to the company juga dong semua yang dilakukan ini.
Kira-kira apa yang terasa ya sebagai perusahaan dengan melakukan ini adds value kepada ya mereka.
Tapi untuk perusahaan itu sendiri, kira-kira apa ya, apakah brand image atau mungkin dan lain sebagainya.
Tapi juga berapa persen dari effort yang dikeluarkan ini.
Nah, jadi kalau kita lihat kalau add value itu sendiri.
Di mata masyarakat we create value.
Nah, dengan begitu automatically our brand value juga pasti meningkat.
Nah, banyak juga produk-produk apa sih namanya, nggak.
Ada beberapa produk-produk dari perbankan kita yang juga bekerja sama dengan wirausaha sosial.
Kita ada yang namanya green saving.
Untuk wirausaha sosial yang membantu petani gitu.
Nah, jadi apa namanya, dengan begitu nasabah kita juga involve.
Di sini wirausaha sosial namanya Krakakoa yang memang mereka memberdayakan petani coklat gitu ya.
Jadi, nah, nasabah sendiri dapat value.
Engagement, kedekatan, dan juga minat nasabah untuk terus melakukan kegiatan perbankan dengan kita akan terus meningkat, obviously.
Dan ini ke depan mungkin bisa berdampak positif terhadap bottom line atau memang sudah terasa? Kalau.
Kalau kita sih ngeliatnya gini, pertama yang kita lihat adalah engagement to our customers.
Dan itu yang kita mau.
Mona, ini karena waktu kita hampir habis, tapi saya tertarik ya dengan dunia perbankan sekarang.
Kalau dulu, apalagi masih zaman analog gitu kan.
Ke bank itu kan berarti ke bank, antre, ya paling tidak kalau nggak ke ATM.
Tapi kan sekarang semua serba online, payment juga bisa pakai QR code.
Nah, ini dampak yang paling, apalagi dengan COVID ini, bekerja ke kantor juga justru tidak boleh.
Jadi sehingga semua harus jadi nomad lah atau bekerja dari rumah.
Kira-kira ke depan apa selain pelajaran dari COVID ini, kira-kira bentuk sebuah perusahaan bank itu akan seperti
Perbankan itu akan lebih invisible.
Because it's gonna be part of your life, daily life anyway.
Saya jarang ke bank ini mungkin pertama kali. Iya, makanya. Perlu.
Makanya jadi bank itu udah lagi bukan kayak apa brick and mortar. Iya, ada.
Kalau dulu kan kita suka excuse tuh kalau kita mau izin-izin keluar ya, mau ke bank lama tuh pasti berjam-jam, ya kan, izin gitu.
Nah, sekarang bank is becoming more invisible and becoming more invisible. But
Because of digitalization tadi.
Tapi we don't want just to be invisible, but we invisible, but also creating.
Values. So I think that is the most important thing.
So ke depannya More. less banking, more living.
Living, exactly. Yeah.
Sekarang ini bagaimana dari segi edukasi? Pasti ada tantangan kan?
Bukan saja secara internal tapi pada nasabah dan juga mungkin edukasi terhadap wirausaha dan lain.
Apa tantangan yang terberat dalam?
Sebenarnya tantangan adalah karena minimnya pengetahuan masyarakat pada umumnya tentang apa sih wirausaha sosial.
Jadi banyak yang masih bingung.
Tapi jangan salah, banyak juga anak milenial zaman sekarang yang udah mulai nih kan.
Kan sekarang trennya milenial pengen bikin usaha sendiri.
Nah, mereka udah mulai sadar nih, oh, it's not just another wirausaha.
Saya mau bikin wirausaha sosial because I have social mission.
Tetapi memang itu masih segelintir.
Jadi belum banyak.
Jadi masih banyak PR kita dan secara regulation juga belum ada kan gitu kan.
Jadi maksudnya belum ada insentif tertentu untuk wirausaha sosial gitu. Belum ada insentif tertentu,
Nah, jadi apa namanya, di sini masih banyak PR kita untuk memasyarakatkan apa itu wirausaha sosial.
Dan seberapa penting wirausaha sosial untuk negara seperti negara kita.
Yang memiliki banyak sekali social issues.
Ya, dan juga mungkin yang lebih penting lagi praktek-praktek yang ramah terhadap lingkungan, ramah.
Karena ini juga nanti kalau kita ramah terhadap lingkungan pasti kita ramah terhadap komunitas, terhadap masyarakat.
Ini semua bisa dikatakan sudah menjadi bagian DNA dari perusahaan yang.
Dengan tiga pilar yang tadi itu.
Atau masih banyak yang harus?
Banyak, sukses selalu dan.
Insya Allah, terima kasih.
Sehat selalu tentu saja.
Jangan lupa Anda dapat juga menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.
Kita masih dalam suasana COVID.
Jadi masih harus berhati-hati.
Rajin mencuci tangan.
Berjaga jarak dan selalu gunakan masker.